Lo balik lagi kerja di rumah gue.
Tapi lo jangan seneng dulu.
Apa tuh syaratnya?
Lo mesti kasih tahu.
Kalau ketemu anak gue.
Gak usah pakai negor.
Ya, suruh dia jalan.
Terus ada syarat yang lain lagi?
Syarat yang lain ntar.
Udah lo cepetan ke rumah gue.
Mau kerja lagi di tempatnya Bu Mika.
Iksan nggak setuju.
Bukannya gitu, Mak.
Nanti emak tuh dihina-hina terus sama Bu Mike.
Hina di mata orang.
Tapi tidak di mata Tuhan.
Di mata Allah.
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
bagaimana kita bisa membuatnya
Lambaikanlah.
Labbaik la.
Baca-baca buku panduan lagi.
Karena lo udah bikin kesalahan ya.
Saya nggak mimpinya.
Saya cuma berdoa.
Mohon pada Allah.
Supaya Allah mau saya kasih uang.
Buat Allah uang itu kecil.
Dikasih apa enggak?
Uangnya banyak banget.
Dompet siapa ini ya?
Kok nggak ada orang?
Kabulkanlah keinginan hamba.
Tanah sucimu ya Allah.
Allah, Mama memohon.
Hanya padamu lah hamba meminta, ya Allah.
Udah pulang, Mak?
Mak, Ihsan nemu ini.
Iksan nemu dompet ini di tempat sampah.
Mas Iksan lihat uangnya banyak banget.
Mak bisa pakai uang ini buat naik haji.
Ini buat emak aja.
Pernah nggak Mak ngajarin kamu berbohong?
Pernah nggak Mbak ngajarin kamu?
Mak pernah nggak ngajarin kamu ngakuin barang orang lain itu milik kamu?
Terus kenapa uang itu
Iksan suruh mak buat naik haji.
Iksan kan nemu, Mak.
Kalau menemukan itu kan bukan berarti sudah jadi miliknya Iksan.
Bayangin orang yang punya dompet ini lagi panik mencari-cari uangnya.
Mungkin dia untuk bayar rumah sakit ibunya, anaknya.
Atau mungkin juga dia untuk bayar karyawannya.
Kayak apa paniknya ya, bayangin dong kalau itu.
Iksan sendiri yang ngalaminnya.
Iksan pergi ke tempat tadi.
Dan tunggu sampai orangnya datang mencari.
saya jadi super keras
Aku mau.
Dompet ini. Tuh, di sini.
Waktu aku buka, uangnya banyak banget.
Terus aku kepikiran sama emak.
Aku mau kasih dompet sama uang ini ke emak.
Tapi Emak malah marah.
Katanya uang ini bukan punya kita.
Terus aku disuruh ngebalikin.
Emang pemilik dompet ini belum ketemu juga?
Belum, dari tadi udah aku tungguin.
Tapi kayaknya nggak ada orang yang datang nyariin dompet.
Terus kamu mau nungguin terus?
Sampai pemiliknya datang.
Itu juga yang bikin aku bingung.
Ya udah gini aja.
Mendingan dompetnya kita kasih ke masjid aja ya.
Terus kita umumin deh.
Biar kamu tuh gak ngerasa bersalah terus, ya.
Iya, benar juga kamu.